Lari, lari dari aku maksudnya.
Ya bukan dong, Putri Usus Goreng.
Lari ke hatimu.
Kamu tau gak?
Aku bisa menghentikan waktu.
Aku pingin banget.
Waktu berhenti sekarang.
Pas banget di momen ini.
Karena aku bisa ngeliat kamu tertawa.
Lihat kamu senyum.
Ini sesuatu yang aku tulis.
Dan baru banget aku buat.
Untuk perempuan yang paling aku sayang.
Kamu udah siap?
Check.
Meskipun dengan keadaan kayak gini.
Tapi tampilnya tetap keren ya.
Jadi kangen deh.
Iya, baby kriwil.
Kelihatan keren karena pangeran nyanyiin lagunya.
Itu untuk Putri.
Orang yang benar-benar dia cintai.
Kan saya udah bilang berkali-kali sama suster.
Jangan biarin pangeran keluar dari apartemen ini.
Malah diantarin ke kampus lagi.
Mau ke kampus karena awalnya.
Bilang minta diantarin untuk menemui dokter.
Ke mana sih sebenarnya pangeran?
Hatta dan Gio pasti tahu di mana pangeran sekarang.
Ini pasti ada hubungannya sama cewek asongan.
Kalau aku telepon Nawang,
Kamu udah dapat pangeran di mana sekarang?
Di villa daerah Sentul.
Jadi bener dia sama Putri?
Kantor Polisi Jakarta Selatan.
Saya ingin melaporkan penculikan atas nama anak saya.
Akhirnya kerjaan aku selesai juga.
Aduh, aku sampai lupa ngabarin Putri.
Kalau aku lembur ya?
Dia pasti khawatir.
Aku jam gini belum pulang.
Bu, aku minta izin ke ibu buat nemenin pangeran.
Aku pengen bantuin pangeran dan nyemangatin pangeran.
Supaya dia bisa sembuh dan berjalan normal lagi, Bu.
Aku harap ibu bisa ngertiin aku.
Ini semua keputusanku sendiri.
Jadi ibu jangan marah ke temen-temen aku.
Mereka di sini cuma nemenin aku sama pangeran.
Putri ketemu sama pangeran.
Ibu kan udah larang kamu ketemu sama pangeran, Put.
Tapi kamu kenapa sih tetap nekat?
Kenapa sih kamu gak angkat teleponnya, Put?
Kamu tuh kenapa gak mau dengerin?

Bingung deh.
Sejak kamu deket sama pangeran.
Kamu tuh gak mau dengerin ibu, Put.
Aku seneng banget deh.
Kamu semangat banget.
Kalau kayak gini cara latihan kamu.
Aku yakin banget pasti kamu akan cepet deh jalan normal lagi.
Ya jelas dong.
Suster cantik yang bantuin aku terapi.
Putri usus goreng, koma suster.
Kamu tau nggak?
Kalau kamu jadi suster aku terus.
Aku bukan cuma bisa jalan aja sebentar lagi.
Lari dari aku maksudnya.
Ya bukan dong, Putri Usus Goreng.
Lari ke Hatimu.
Kamu tau gak?
Seandainya aku bisa menghentikan waktu.
Waktu berhenti sekarang.
Pas banget di momen ini.
Karena aku bisa ngeliat kamu tertawa.
Lihat kamu senyum.
Ya, kamu lagi di sebelah aku.
Kamu lagi ada di kondisi yang.
Sulit kayak sekarang.
Tapi aku seneng banget.
Lihat kamu semangat.
Lihat kamu bisa ketawa bahagia kayak tadi.
Aku tuh gak pernah loh.
Ketawa selepas ini.
Dulu aku kalau ketawa paling.
Sekarang aku udah bisa.
Maksa gitu sih?
Maksudnya ketawanya lebih lepas.
Putri usus goreng.
Dan itu semua kan karena kamu.
Karena kamu yang selalu ngajarin aku.
Kalau kita tuh harus bisa tertawa.
Di saat-saat susah kayak gini.
Sebenarnya sih gue belum nyaman ada di sini.
Gue masih kepikiran nih.
Gue kan baru minta maaf sama Tante Nawang.
Terus Tante Nawang minta supaya gue gak usah deketin pangeran sama Putri.
Kalau Tante Nawang sampai tahu gue ada di sini.
Temuin pangeran sama Putri.
Aduh, gue pasti bakal dimarahin lagi.
Udah pacar tenang ya.
Nanti kalau misalkan Tante Nawang marah sama lo.
Gue yang jadi pacar lo ini bakal maju buat ngadepin itu semua.
Kalau mereka itu ke sini karena nekat.
Udah, jadi sekarang mendingan lu gak usah tuh nyalahin diri lu terus.
Gak usah khawatir ya.
Kan lo tau sendiri, tadi gue sama Atta udah coba ngelarang.
Kita nggak bisa berbuat apa-apa.
Jadi sekarang tugas kita di sini yang jagain mereka.
Ya semoga aja Tante Nawang bisa ngerti.
Karena kan kesian juga.
Kalau misalkan mereka pengen ketemu tapi dilarang-larang terus.
Tahu sendirilah, nahan rasa kangen itu kan berat.
Kayak kalian aja, pasti nggak mau juga kan kalau dilarang-larang ketemu sama pacar.
Gue paling gak bisa kalau sehari tanpa melihat rambut gemesnya Baby Kriwil.
Apalagi mata indahnya memancarkan masa depan.
Atta sekarang kayak Sonic.
Rambutnya biru cerah.
Kami membawa surat perintah penangkapan untuk Putri.
Atas tuduhan sudah melakukan penculikan terhadap pangeran.
Ini surat perintahnya.
Pak.
Pak, sebentar deh, Pak.
Sepertinya ini udah salah paham, Pak.
Karena Bapak bisa lihat sendiri kan, saya nggak apa-apa dan saya nggak diculik, Pak.
Bahkan kita ke sini tuh ide saya, bukan idenya Putri.
Saya nggak menculik pangeran, saya nggak culik siapa-siapa, Pak, beneran.
Kan semuanya di kantor.
Tunggu, tunggu, Pak.
Maksudnya apa, Pak? Pak,
Tunggu dulu, Pak.
Pak, jangan bawa Putri pergi, Pak.
Sebentar, Pak, ini semua salah paham, Pak. Pak, Putri nggak salah apa-apa, ini saya, Pak. Pak. Cepat tangkap. Pak, Pak, jangan bawa Putri pergi, Pak.
Pak, Putri nggak salah apa-apa, ini saya, Pak. Iya, ya, Pak. Sebentar, Pak. Ini semua salah paham, Pak. Apaan tuh rame-rame, Ci?
Pak, saya mohon tunggu. Putri, Putri, Putri. Pak, tunggu, Pak, saya mohon tunggu. Putri.
Kita harus ke sana, Tak. Ayo, Tak.
Samperin, Pak.

apaan tuh rame rame sih
Aku
pak pak tunggu pak saya mau tunggu

tak kayanya bahaya deh tak
Pak Irwan!
Putri, Putri. Tak.
putri tunggu putri